Setelah statusnya naik menjadi waspada, Gunung Merapi kembali mengeluarkan letusan dini hari tadi.
Namun hingga Selasa pagi siang aktivitas vulkanologi Merapi terpantau tenang.
Berdasarkan data Balai Penyelidikan dan Pengembangan Teknologi Kebencanaan Geologi.
Asap putih dari Gunung Merapi mengarah ke timur dan tenggara.
BPPTKG masih merekomendasikan radius 3 km steril dari aktivitas penduduk.
Semua jalur pendakian ke Merapi.
Ditutup, sementara warga yang sempat mengungsi Senin malam telah pulang ke rumah masing-masing.
Pukul 1 lebih 47 menit kembali terjadi letusan Gunung Merapi.
Setelah peningkatan status dari normal ke waspada.
Ditetapkan pada jam 23.00 pada tanggal 29.
Itu memang sudah terjadi lagi untuk tanggal 22 jamnya.
0147 itu juga sudah terjadi.
Satu kali letusan freatik, ketinggian mencapai 3.500 meter, condongnya ke barat daya.
Sempat terdengar suara gemuruh nggak?
Ya, dari sini juga terdengar suara gemuruh.
Sementara untuk warga masih bekerja seperti biasanya.
Hendrawan Setiawan, koresponden CNN Indonesia berada di kawasan Ngemplak, Sleman, Yogyakarta.
Hendrawan, seperti apa kondisi Gunung Merapi saat ini?
Kondisi Gunung Merapi masih dalam status level 2 atau waspada setelah tadi malam.
Sekitar pukul 11 waktu Indonesia Barat dinaikkan statusnya oleh BPPTKG.
Namun dalam catatan BPPTKG, erupsi freatik terjadi pada terakhir pada pukul 01.47 waktu Indonesia Barat.
Dini hari tadi.
Setelah itu belum ada terlihat ada erupsi lagi, baik erupsi freatik maupun erupsi magmatik.
Selain itu, informasi terakhir yang kami peroleh dari Kepala BPPTKG.
Hani Humaidah mengatakan bahwa bila kemarin patokan naiknya status Merapi adalah
Adanya kegempaan yang menunjukkan gerakan fluida magmatis, yaitu magma dan juga gas.
Namun hari ini dua gempa yang kemarin muncul, yaitu gempa vulkanik tektonik atau gempa VT dan juga gempa tremor.
Yang menunjukkan pergerakan atau adanya pergerakan fluida.
Dari magma dan gas ini sampai saat ini belum terlihat.
Yang masih menjadi concern atau perhatian dari BPPTKG adalah adanya kenaikan suhu yang tidak biasa.
Yang biasanya 40 derajat atau di bawah 40 derajat Celcius naik hingga mencapai di atas 70 hingga 80 derajat Celcius.
Ini yang menjadi parameter terakhir letusan freatik yang terjadi kemarin selama 3 kali.
Dan beberapa letusan freatik lainnya yang membuat kolom asap atau kolom dari debu vulkanik ini setinggi lima.
Yang paling tinggi setelah erupsi 2010, Putri.
Artinya sepanjang hari ini Gunung Merapi cukup tenang kecuali dini hari tadi.
Apakah kemudian penduduk tetap mengungsi hingga sore hari ini?
tadinya mereka mengungsi
Mengungsi bukan karena mereka berada dalam zona bahaya.
Karena BPPTKG menyatakan atau menentukan zona bahaya itu adalah 3 km dari puncak Gunung Merapi.
Sementara warga yang tadi malam mengungsi ini berada di luar daerah tersebut.
Mereka mengungsi karena demi kenyamanan ketika mereka tinggal di daerah tersebut.
Kalau mengacu pada BPPTKG, mereka berada dalam lokasi yang aman.
Namun tadi dari pihak Pemkab.
Sleman, Bupati Sri Purnomo mengatakan mengapresiasi hal ini karena warga sudah memikirkan tentang pengurangan resiko bencana.
Mereka lebih nyaman bila berada dalam lokasi pengungsian.
Ada 1.500 lebih warga di Sleman yang tadi malam mengungsi di 9 titik berbeda.
Dan pagi tadi setelah sahur mereka sudah kembali atau mayoritas dari mereka sudah kembali ke rumah mereka masing-masing untuk beraktivitas seperti biasa.
apakah ini berhasil
Apakah nanti malam mereka akan kembali ke lokasi lokasi pengungsian yang ada di 9 titik tersebut?
Pihak pemerintah Kabupaten Sleman menyilahkan saja, yang pasti mereka menyatakan siap lewat dinas sosial.
Mereka sudah menyatakan logistik sudah aman dan sudah menyebar relawan yang dikoordinir oleh BPBD Kabupaten Sleman, Putri.
Baik, terima kasih Hendrawan Setiawan dari Ngemplak, Sleman, Yogyakarta.